Dengan beban harus menang bila ingin lolos ke semifinal, Indonesia langsung tampil menekan.
Hasilnya di menit kelima, Saddil Ramdani sukses membawa Indonesia unggul 1-0.
Beberapa peluang sempat dimiliki kedua tim, namun hingga 45 menit babak pertama usai,
Skor 1-0 untuk keunggulan Indonesia masih tidak berubah.
Babak kedua baru berjalan 5 menit, Indonesia kembali menambah gol.
Kali ini lewat Osvaldo Haay yang memanfaatkan kemelut di depan gawang Laos.
Indonesia unggul.
Menit 73 Indonesia mendapat hadiah penalti.
Walau sempat diblok kiper Laos, Adi Bagas akhirnya dapat menjebol gawang Laos untuk yang ketiga kalinya.
Indonesia akhirnya menutup pertandingan dengan kemenangan 4-0.
Setelah di menit injury time, Osvaldo Haay mencetak gol keduanya di laga ini.
Hingga peluit panjang, skor 4-0 untuk kemenangan Indonesia tetap tidak berubah.
Hari ini alhamdulillah anak-anak tim kita mencapai target yang kita inginkan.
Gol sudah lolos ya, itu ke semifinal.
Tadi dalam technical meeting terakhir, saya minta 3 gol.
Dan target tercapai malah 4 gol tadi.
Kemenangan 4-0 atas Laos akhirnya membuat Indonesia
Memastikan diri ke babak semifinal SEA Games 2019 sebagai runner up grup B.
Hal ini terjadi karena di pertandingan yang lainnya.
Vietnam hanya mampu bermain imbang 2-2 melawan Thailand.
Di babak semifinal, Indonesia akan bertemu dengan juara grup A, Myanmar.
Yang pertandingannya rencananya akan berlangsung pada tanggal 7 Desember mendatang.